PT Angkasa Pura II mencatat jumlah penumpang di Bandara Soekarno-Hatta.
Mengalami kenaikan menjelang mudik Lebaran tahun 2022.
Angka kenaikan jumlah penumpang di Bandara Soekarno-Hatta naik sebanyak 88%.
Bagaimana situasi di sana?
Kita sudah bergabung bersama dengan koresponden CNN Indonesia.
Teddy Zuhari di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang.
Teddy, selamat pagi. Bagaimana kondisi bandara menjelang momen mudik Lebaran?
Apakah hari ini juga terjadi penambahan penumpang?
Selamat pagi menjelang siang, Maggie.
Kalau melihat situasi di Terminal 2 Bandara Soekarno-Hatta Tangerang,
Suasananya memang terlihat sudah ramai jika dibandingkan masa-masa pandemi beberapa waktu lalu.
Dan dari informasi yang saya dapatkan, Maggie, bahwa untuk menghindari terjadinya penumpukan penumpang.
Karena lonjakan angka kenaikan yang memang sudah terlihat sejak akhir Maret lalu.
Ada beberapa maskapai yang kemudian dipisah.
Lokasinya yang tadinya ada di Terminal 2, kemudian pihak Angkasa Pura II melakukan pemisahan.
Untuk mencegah terjadi penumpukan penumpang, sebagian maskapai dipisahkan ke Terminal 1.
Untuk di Terminal 2 ini memang jumlah maskapai hanya ada dua, yakni Batik dan juga Lion Air.
Sementara di Terminal 1 ada 5 maskapai yang siap melakukan aktivitas keberangkatan dan juga kedatangan di sana.
Tapi kalau dibandingkan.
Terbanyak jumlah calon penumpangnya memang ada di Terminal 2.
Informasi yang kami dapatkan mengenai jumlah penumpang.
Kalau melihat catatan dari pihak Angkasa Pura pada kemarin.
Yakni hari Kamis, ini total seluruh penumpang yang sudah diberangkatkan di tiga terminal Bandara Soekarno-Hatta, Cengkareng.
Ini sebanyak 84.930 orang.
Sementara kalau data.
Terminal 2 mencatat untuk Terminal 2 sendiri sebanyak 145 penerbangan sudah melakukan aktivitasnya pada kemarin.
Dan sekitar 17.914 orang telah diberangkatkan dari Terminal 2 ini.
Sementara lokasi terminal yang posisi kedua yang banyak melakukan aktivitas penerbangan itu di Terminal 3.
Dengan sebanyak 120 jumlah penerbangan dengan total 15.790.

Sementara di Terminal 1 ini angkanya yang paling sedikit.
Sebanyak 53 penerbangan dan ada sebanyak 5.207 orang yang telah diberangkatkan kemarin.
Dari informasi yang saya terima juga pagi ini, Maggie,
Kalau melihat dari rute perjalanan untuk penerbangan pagi menuju siang.
Memang penerbangan didominasi oleh.
Tujuan atau dengan rute Pulau Jawa dan juga Sumatera.
Ini Sumatera Utara dan Sumatera Barat memang menjadi top of the list dari rute.
Yang dikunjungi para pemudik yang berasal dari Jabodetabek.
Kita bisa lihat, saya akan lihatkan suasana di belakang saya.
Ini penumpang menunggu jadwal keberangkatan mereka masing-masing.
Sembari juga mereka ada yang mengisi form Electronic Health Alert Card.
Yang memang.
Jadi keharusan bagi para penumpang untuk mengisi formulir tersebut.
Sebelum melakukan keberangkatan dan mereka harus mengisi di saat melakukan check in.
Di Bandara Soekarno-Hatta.
Dan kalau tadi saya sebutkan bahwa jumlah penumpang terbanyak dengan rute.
Ke Pulau Jawa dan Sumatera, terutama untuk Sumatera adalah Sumatera Utara.
Dan juga Sumatera Barat.
Sementara di Pulau Jawa yang banyak dituju oleh para penumpang ini.
Ke Kota Malang, kemudian Jogja, dan juga Surabaya.
Sementara untuk sore harinya nanti, Maggie, ini banyak didominasi oleh penerbangan.
Menuju Sumatera, terutama di Sumatera Utara, Bandara Kuala Namu.
Dan untuk rute yang terbanyak di malam hari hingga menjelang dini hari.
Malam hingga dini hari ini kami mendapatkan informasi yang terbanyak.
Adalah tujuan ke Indonesia dan tengah dan timur seperti misalnya Sulawesi Selatan.
Sulawesi Utara, Ambon, Maluku, serta di Manokwari. Maggie.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia Teddy Zuhari atas laporan Anda.
Selamat bertugas kembali.